Membeli makanan-makanan tradisional yang seperti ini. Ini enak, Mas.
Akibatnya kita harus melakukan efisiensi, Mas Yuda.
Terus sebenarnya semua belum siap dalam hal kantornya, ininya ya.